Tersangka WS atau Babe ditangkap Satuan Reskrim Tangerang atas dugaan kekerasan seksual terhadap anak atau pedofil.
Tersangka ditangkap di kediamannya di Kampung Sakem, Desa Tamian, Kabupaten Tangerang.
Berdasarkan laporan pengaduan korban mencapai 41 anak di bawah umur.
WS atau Babe dikenai pasal 82 Undang-Undang Nomor 35 Tahun 2014 tentang Perlindungan Anak.
Pelaku diduga telah melakukan perbuatan asusila terhadap anak di bawah umur sejak April 2000.
Babe mengaku pada anak-anak tersebut memiliki ajian Semar Mesem.
Di mana tersangka juga mengaku mulai melakukan tindakan asusila kepada anak-anak sejak ditinggal oleh istrinya bekerja sebagai TKW.
Sejak saya ditinggal istri akhir 2016 tuh saya mulai istilahnya melakukan begitu terhadap anak-anak. Awalnya sih anak tuh cuma 6 karena anak pesantren doang gitu.
Tapi ya karena kita lama-lama dia dekat gitu sama saya, terus ya dia minta sesuatu sama saya gitu.
Ya, kebenaran pada waktu itu mungkin dasar ya harusnya harus begitu ya. Jadi minta pelet Semar Mesem katanya. Tuh.
Terus akhirnya kemudian ya terjadilah begitu gitu.
Tapi setelah itu nggak langsung gitu, langsung berhenti. Gitu.
Antara selang beberapa bulan gitu.